Beribadah haji ke Tanah Suci adalah impian umat Islam di seluruh dunia.
Warga Indonesia bahkan ada yang harus menunggu belasan tahun.
Agar bisa mendapatkan kesempatan ini.
Ini suasana pagi sekitar pukul 8.30.
Namun kabar mengejutkan dan menjadi viral belakangan.
Jemaah haji reguler asal Indonesia membeberkan sejumlah fakta.
Di antaranya harus berjam-jam menunggu bus di tengah cuaca panas ekstrim di Musdalifah.
Jatah makanan yang terlambat datang, hingga tenda di Mina yang melebihi kapasitas.
Tak hanya pada jemaah haji reguler,
Jemaah haji khusus pada tahun ini juga merasakan kelebihan kapasitas.
Dampak dari penambahan kuota haji oleh pemerintah Arab Saudi.
Kami mencoba melihat Maktab 333 di Mina, tempat sebagian jemaah haji khusus ditempatkan.
Lokasi Maktab 333 atau dahulu dikenal Maktab 103.
Berada kurang dari 1 km dari bangunan Jamarat, tempat melempar jumroh.
Maktab seluas 3.800 meter persegi ini disiapkan dengan fasilitas demi kenyamanan jemaah.
Tersedia makanan di sejumlah titik hingga sejumlah sudut yang dibuat dengan suasana kafe.
Tempat bagi jemaah menunggu waktu ibadah.
Kamar mandi pun disebar di beberapa titik untuk kebutuhan mandi, buang air, hingga berwudu.
Untuk beristirahat terdapat ruang dengan kasur sofa lipat.
Di sini terdapat jemaah dari masing-masing penyelenggara ibadah.
Meski tampak nyaman, faktanya maktab ini terlihat ramai karena terdapat kelebihan 500 anggota jamaah.
Seharusnya kapasitas maktab ini sekitar 3.500 anggota jamaah, namun diisi oleh sekitar 4.000 anggota jamaah.
Meski begitu, para penyelenggara haji khusus yang tergabung dalam Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji atau HIMPUH.
Merasakan perubahan baik saat pemerintah Arab Saudi membuka pelayanan dari enam syarikat berbeda sehingga tidak ada monopoli.
Pihak penyelenggara bisa langsung berkoordinasi dengan pihak penyedia layanan untuk menyesuaikan kebutuhan.
Dilakukan oleh pihak di Fullbed sudah maksimal dan kami merasakan sekali perubahan yang begitu signifikan dalam hal servisnya.
Ya, contohnya seperti kami yang dilakukan di Maktab 33 ini.
Segala pertimbangan komposisi dan juga jumlah jamaah.
Diatur sedemikian rupa.
Bekerja sama antara Himpuh sendiri sebagai asosiasi dan juga dengan pihak services dari Maktab 33 maupun 34.
Nah, melihat kondisi yang ada memang semua maktab terjadi overload.
Tetapi bagaimana penanganan itu, kerjasama itu bisa berlangsung dengan baik.
Ketua Maktab 333 dari Duyuf Al-Bait mengaku tetap berusaha.
Memberikan pelayanan maksimal meski terjadi kelebihan kapasitas.
Akibat keputusan pemerintah untuk menambah kuota.
عمل باختصار خدمات المكتب.
في مقابل إنه الحجاج يكون لهم مساحة.
أكبر، لكن حاولنا بقدر.
المستطاع، وإن شاء الله أنا شايف الحجاج مبسوطين، وإن شاء.
نجحنا في المهمة هذه.
Kerjasama dan komunikasi yang baik penyelenggara ibadah haji dengan penyedia layanan di Arab Saudi.
Agar jamaah yang sudah bertahun-tahun merindukan jadi tamu Allah.
Dapat maksimal melaksanakan ibadah mereka.
Suasana kebersamaan dan keakraban dirasakan jemaah haji.
Meskipun harus berdesakan di tenda di Maktab Mina.
Tidak mau mengeluh, jemaah haji yang harus bermalam di tenda.
Justru menjadikan momen ini sebagai saat untuk memperkuat rasa kekeluargaan antar jemaah.
Inilah suasana dalam salah satu makam.

Lorong yang sempit dipadati jemaah yang lalu lalang.
Di tenda inilah jemaah haji menginap sambil menunggu waktu melempar jumrah.
Tak mau mengeluh, jemaah haji yang harus bermalam di tenda.
Justru menjadikan momen ini sebagai saat untuk memperkuat rasa kekeluargaan antar jemaah.
Alhamdulillah sampai Mina ini sangat seperti kekeluargaan, penuh kekeluargaan.
Bahagia sekali rasanya ya.
Bercampur bersama jamaah yang lainnya.
Tidak merasakan yang namanya kesempitan atau apa. Hatinya bahagia aja sih.
Saya rasa dengan seperti ini ya, sangat terasa kebersamaannya.
Kita sebagai sesama muslim muslimah ya.
Tendanya cukup nyaman, cuman memang toilet di luar.
Tapi untuk kebersamaan saya rasa sangat dekat sesama Muslim.
Persiapan yang dilakukan oleh pengelola maktab memang sudah maksimal.
Pembukaan penuh jumlah jemaah haji tahun ini memang membuat sejumlah kendala.
Namun, semua dianggap lancar.
Ya, masalahnya ini tahun pertama kali buka kota ya,
Pas corona, jadi orang ramai masuk. Tapi alhamdulillah sampai sekarang semuanya lancar. Mas Kim.
Di maktab ini, jemaah haji bermalam selama 2 hari.
Usai melempar jumrah, selesai sudah seluruh rangkaian ibadah haji yang dilakukan.
Alfian Raharjo, Arab Saudi.